Ya, tentu untuk yang di Papua.
Kami sudah koordinasikan ya.
Tim beberapa hari yang lalu sudah.
Di sana melakukan pemantauan dan analisis.
Serta mengikuti terus.
Bagaimana kemudian pemberitaan itu.
Le di ruang publik kan gitu ya.
Sehingga sekali lagi koordinasi.
Dengan pihak Brimob.
Kepolisian Polda Papua kami lakukan.
Terhadap tersangka LE ini.
Kami juga hormati dan menjunjung tinggi.
Hak asasi manusianya.
Kami junjung tinggi asas.
Praduga tak bersalah.
Kami penuhi hak-haknya sebagai tersangka.
Sebagaimana ketentuan di dalam hukum.
Kami beri ruang yang sama.
Kami beri kesempatan yang sama bagi penasihat.
Hukum untuk memberikan.
Pembelaan yang terbaiknya.